Rencana revisi PPKM Mikro mulai digulirkan oleh pemerintah. Ketua Satgas COVID-19 Nasional, Pak Ganip War.
Warsito tadi menyampaikan beberapa rencana revisi.
Sebelumnya sejumlah pihak mendesak pemerintah mengevaluasi penerapan PPKM Mikro.
Bahkan ada yang menilai PPKM Mikro tak lagi efektif menghadapi ganasnya penularan COVID-19 saat ini.
Apalagi ada varian Delta.
Utak atik PPKM Mikro, apakah ini akan efektif?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa satu persatu, ada Pak Pandu Riono, epidemiologi dari FKM UI.
Ada Brigjen TNI Purnawirawan Alexander Kaginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan juga ada Ibu Neti Prasetyani, anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi PKS.
Selamat malam Pak Pandu, Pak Alex, Bu Neti, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik dan kabar sehat.
Kabar baik semuanya.
Kita akan membahas soal PPKM Mikro, Bapak Ibu, pada malam hari ini.
Saya akan ke Pak Alex dulu yang pertama dari Satgas.
Karena kabarnya akan ada perubahan PPKM Mikro ya Pak.
Atau mungkin ini akan dibuat istilah PPKM darurat kah atau apa?
Ini yang perlu kita tanyakan.
Sejauh mana diskusi dan juga perkembangan terkait dengan opsi merevisi PPKM, Pak Alex?
Ya, jadi PPKM Mikro itu adalah salah satu instrumen kita untuk mengendalikan.
Baik di sektor hulu maupun di sektor hilir.
Dan kemudian dengan.
Penguatan-penguatan yang ada.
Masuk menempatkan posko desa dan posko kelurahan.
Kalau kita baca di
Maka PPKM Mikro dilakukan bersamaan dengan PPKM kabupaten dan kota.
Artinya, PPKM itu tidak hanya membahas soal RT dan RW.
Tetapi juga ada di sini menempatkan bagaimana kedudukan bupati dan wali kota.
Untuk mengatur zonasi.
Untuk mengatur bagaimana pembatasan pembatasan kegiatan aktivitas sosial, ekonomi.
Dan termasuk juga di dalam pengaturan untuk pengetatan protokol kesehatan dan mobilisasi.
Tentu ada parameter yang harus dia pegang.
Parameter itu tentunya adalah untuk melihat sejauh mana kematian di atas rata-rata daerah tersebut.
Termasuk juga tingkat kesembuhannya.
Dengan tingkat kesembuhan nasional.
Kemudian kasus aktif.
Dan kemudian juga.
Bagaimana bor rumah sakit.
Yang paling penting adalah positivity rate.
Sehingga kepala daerah.
Kota dan bupati.
Harus bisa melihat parameter parameter tersebut.
Untuk bisa menindaklanjuti.
Dalam rangka membatasi kegiatan masyarakat.
Dan kemudian juga untuk menanggulangi pandemi.
Tentu dalam PPKM tersebut tidak terlepas nanti 3T, 3M.
Zona isolasi, dan juga termasuk rujukan.
Ini semua penting.
Mendagri tersebut dengan parameter yang ada.
Tidak tutup untuk bisa.
Respons dinamika di lapangan.
Jadi apa yang disampaikan oleh Kasatgas COVID-19 Nasional dalam arahannya.
Bahwa itu adalah merespons dinamika yang terjadi.
Misalnya dalam 7
Hari terakhir ini.
Kenaikan kasus dan positive rate.
Artinya terjadi perburukan.
Dan terjadi antrian di rumah sakit rumah sakit.
Walaupun ini sebenarnya adalah masalah di hulu.
Sehingga masalah di hulu ini yang harus perlu dibereskan.
Dan salah satu untuk membereskan masalah di hulu adalah.
Membatasi aktivitas mereka yang di zonasi merah.
Sehingga tentu ada penebalan penebalan.
Oleh Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Oleh karena itu,
Sektor hulu harus memang.
Dukung empat pilar.
Empat pilar itu adalah pemerintah pusat,
Inilah yang harus menjaga.
Tapi di sana sini tentu masih ada kita lihat.
Mana ada kelolosan ataupun terobosan.
Sehingga seharusnya zonasi merah itu terkunci.
Tapi masih ada kelonggaran.
Oleh karena itu kita minta kepada seluruh
stakeholder yang ada.
Yang mengurusi PPKM Mikro ataupun PPKM kabupaten kota ini.
Harus bisa melakukan penindakan, pengawasan, dan pengendalian.
Sehingga inilah yang dipikirkan bahwa.
Tapi pun kita sekarang ini masih belum mencapai puncak kasus.
Tetapi paling tidak.
Bisa kita respons dinamika yang ada di hulu.
Dan termasuk juga dinamika yang ada di hilir.
Bagaimana juga di hilir sudah ada strategi strategi.
Untuk mengkonversi tempat tidur.
Dan juga untuk mobilisasi berbagai orang dalam SDM.
Untuk bisa membantu dalam pelayanan di rumah sakit.
Jadi beberapa skenario skenario ini yang.
Yang mungkin yang bisa kita harus pikirkan. Soal nama apakah itu PPKM super ketat,
PPKM ketat, PPKM darurat itu hanya istilah.
Tapi esensinya adalah jaga dan membatasi.
Agar mereka tidak melakukan mobilisasi.
Pengetatan, pengencangan di hulu bisa diterapkan.
Mungkin yang harus bisa kita laksanakan dalam waktu dekat ini.
Baik, Pak Alex, tapi kami mendengar kabar bahwa saat ini pemerintah
Dengan juga Satgas.
Tengah mendiskusikan bagaimana kemudian perubahan PPKM ini.
Benarkah demikian, Pak Alex?
Apa ini masih dalam pembahasan?
Atau nanti akan ada keputusan yang baru dari pemerintah?
Jadi tentu di dalam merespon dinamika di lapangan ini.
Tentu akan ada sebagai keputusan yang harus diambil yang secara integrasi.
Misalnya kalau kita membatasi perjalanan seseorang.
Tentu kita tidak bisa lepas dari Kementerian Perhubungan.
Yang mengatur perjalanan di darat dan di udara.
Perjalanan di Wuhan dan sebagainya.
Dan juga tidak mungkin terlepas dari Kementerian Dalam Negeri.
Dalam mengatur mobilitas masing masing orang.
Dan ini juga harus bisa kita memikirkan bahwa.
Kalaupun kita melakukan pembatasan di zonasi merah,
Maka sebagaimana yang dibunyikan di Mendagri,
Maka kebutuhan-kebutuhan esensial itu harus terjamin.
Jadi kebutuhan esensial itu nggak boleh terputus.
Tapi pun kita melakukan penguncian di daerah zonasi merah.
Kebutuhan esensial harus.
Misalnya pergi ke rumah sakit.
Kebutuhan untuk melahirkan atau emergency.
Harus bisa difasilitasi.
Hingga di dalam proses pengambilan keputusan itu.
Semua sisi harus mesti diperhatikan.
Jadi dia harus komprehensif.
Kita melockdown misalnya RT dan RW.
Kita harus bisa melihat jalan keluar.
Bagaimana logistik juga harus bisa masuk ke dalam.
Dengan melockdown misalnya di tingkat desa.
Juga harus bisa menjamin bagaimana kehidupan di dalam itu.
Bisa terjamin khususnya di mereka yang isolasi mandiri.
Kalau terjadi perburukan bisa terjadi evakuasi ke rumah sakit rujukan.
Baik, Pak Alex.
Ini juga yang harus terjamin.
Jangan sampai jalan kita tutup, kita kunci.
Tapi tidak ada tidak ada transportasi.
Oleh karena itu, apa pun keputusan yang diambil oleh pemerintah,
Semuanya itu adalah keputusan yang kolektif.
Komprehensif, dan sifatnya juga harus terintegrasi.
Pak Pandu dan juga Bu Neti tadi sudah dengarkan paparan dari Pak Alex ya.
Berkaitan dengan wacana PPKM.
Apakah tidak masalah istilahnya apa?
Kalau Pak Alex katakan PPKM ketat kah, darurat kah, atau
Tapi esensinya tetap sama.
Dan kebijakan atau keputusan wacana revisi ini.
Juga merespon situasi yang ada.
Tepatkah kemudian respon ini sudah mulai dikaji oleh pemerintah?
Melihat situasi yang semakin genting saat ini.
Tapi dijawabnya nanti Bu Neti dan juga Pak Pandu.
Kita harus break. Saya akan segera kembali sesaat lagi. Ya, sebelum saya ke Bu Neti, saya ke Pak Pandu dulu. Pak Pandu, respon Anda Pak, tepatkah kalau kemudian saat ini sudah mulai ada wacana bahwa PPKM ini akan direvisi sejumlah aturannya, bahkan santer terdengar tengah didiskusikan untuk memberlakukan PPKM darurat? Ya, itu sudah dilakukan. Jadi tinggal diumumkan saja. Jadi yang akan dilakukan adalah gimana situasi dan responnya. Jadi ada responnya adalah bagaimana situasinya dan responnya seperti apa. Misalnya sangat suatu di mana kasusnya tinggi, bornya tinggi, maka akan dilakukan PPKM mikro yang sifatnya darurat. Kalau darurat itu ada
Ketat. Kemudian kalau ada level berikutnya adalah kita sebut sebagai tergantung dari dua indikator tadi, adalah indikator jumlah kasus dan cakupan pelayanan rumah sakit.
Kemudian itu yang kita intervensinya, responnya yang kita sebut sebagai PPKM mikro, ya, mikro yang sifatnya ketat. Kemudian ada yang sedang, yang kemudian
Yang terbatas. Dengan demikian maka respon itu sangat tergantung dengan situasi yang ada. Ini yang menurut saya sangat bagus ya, sehingga tidak menunggu. Misalnya di zona merah, itu work from office hanya diizinkan.
Orange dan merah demikian. Kalau sudah menjadi zona yang berbeda, artinya kita bisa pindah ke intervensi yang sifatnya lebih longgar. Dengan demikian, maka kita serius menanganinya. Ada masalah, responnya juga harus sesuai dengan masalahnya. Kalau masalahnya berat, responnya juga harus sesuai dengan apa yang kondisi. Ini yang kita inginkan, bahwa ini akan diumumkan besok.
Tetapi itu yang harus diputuskan segera.
Menurut saya ini suatu yang baik untuk kita bisa dukung.
Supaya kita bisa mengatasi lonjakan kasus yang makin hebat ini.
Oke, Pak Pandu, kalau indikatornya adalah bor katakanlah begitu.
Kemudian juga jumlah kasus dan juga positivity rate misalnya.
Artinya sekarang hampir semua di Pulau Jawa darurat juga dong Pak?
Ini harus memperlakukan PPKM darurat?
Jawa itu zona merah semua.
Jadi di Jawa itu akan dilakukan PPKM Mikro.
Yang sifatnya darurat.
Jadi yang ini yang penting kan.
Itu di atas kertas.
Tetapi yang kita perlu awasi.
Kadang sudah bagus di konsep.
Tetapi sering kali tidak terimplementasi.
Karena tidak ada proses monitoring.
Walaupun setiap 2 minggu harus ada laporan.
Evaluasi dan monitoring itu harian.
Kita ingin melihat.
Karena itu sangat dinamis.
Dan kita tidak bisa dalam situasi seperti ini.
Menghadapinya. Karena kalau begitu responnya makin tinggi,
Intervensi yang lebih daripada.
Jadi seindah atau sebagus apa pun.
Konsepnya kalau monitoring.
Dan juga evaluasinya tidak jalan.
Percuma saja begitu Pak Pandu.
Iya, itu kelemahan kita.
Sejak tahun yang lalu.
Monevnya itu yang tidak pernah dibangun.
Bahkan banyak kepala daerah.
Atau banyak wilayah.
Yang mengurangi jumlah testing.
Padahal itu temuan kasus itu berdasarkan tes.
Itu tidak bisa ditoleransi.
Kalau ada kepala daerah.
Yang sengaja mengurangi testing.
Karena kita berhadapan dengan nyawa manusia.
Sekarang sudah banyak.
Akibat kelalaian kita semua.
Oke, baik, menarik, Pak.
Pandu, saya ke Bu Neti.
Bu Neti, catatan Anda Bu Neti.
Bagaimana ketika mulai muncul
Wacana PPKM ini akan diberlakukan darurat.
Atau mungkin direvisi.
Meskipun sampai malam ini kita belum mendengar ya.
Informasi apa?
Pengumuman secara resmi oleh Presiden Jokowi.
Dari pemerintah?
Ya, tentu saja.
Saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh
Pak Pandu bahwa.
Sebaik apa pun kebijakan atau regulasi.
Yang diambil oleh pemerintah.
Dengan baik kepada masyarakat.
Karena masyarakat selama ini.
Juga sudah terhinggapi.
Udah kelelahan dengan pandemik yang sudah berjalan.
Kemudian juga peristilahan menurut saya perlu dijelaskan.
Kalau tadi Pak Alexander mengatakan.
Pembatasan. Justru kalau menurut saya.
Indikatornya harus diperjelas.
Karena hari ini kan kita berhadapan dengan
Lonjakan kasus yang luar biasa.
Jadi artinya kalau kemudian kita
Memperlakukan satu kebijakan.
Tentu tidak bisa lagi ordinary.
Atau biasa saja, harus extraordinary.
Dan mampu menurunkan.
Indikator yang kita.
kaji ya, kalau tadi disebut oleh Pak Alexander.
Saya pikir ini penting gitu, menentukan keberhasilan.
Yang entah itu disebut darurat.
Atau apalah begitu ya, karena.
Masyarakat sendiri mungkin agak bingung ya.
Dengan pengetatan seperti itu.
Nah, oleh karena itu saya ingin.
Pemerintah karena memang kita juga punya.
Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Ya, marilah kita merujuk pada Undang-Undang.
Yang kita buat begitu ya.
Termasuk juga membuat indikatornya itu.
Scientific base dan memperhatikan.
Pandangan para pakar, para epidemiolog ya.
Nah, ini yang menurut saya.
Juga penting ya dalam.
Menetapkan sebuah kebijakan.
Kalau PPKM mikro itu.
Indikatornya apa sih keberhasilannya?
Nah, ini kan perlu.
Kalau kemudian selama ini kita.
Memberlakukan PPKM Mikro sejak
Kalau nggak salah.
Saya nggak salah ingat itu mulai dari Februari.
Ya udah PPKM mikro, kemudian.
Disebutkan ada penebalan, ada pengetatan.
Kenapa kemudian ini nggak berhasil?
Nah, menurut saya itu harus ada keberanian dari pemerintah.
Untuk mengevaluasi ketidakberhasilan.
Berbagai PPKM yang sudah.
Diterapkan selama ini.
Jadi kira-kira yang harus ditambah indikatornya apa?
Nah, ini menurut saya penting ya.
Itu mungkin Bung Reinhardt yang harus dikaji oleh pemerintah.
Ya, ini menarik.
nanti saya akan kepaleks
tapi saya kebenetan lagi
Bu, kalau kita bicara aturan undang-undangnya.
Kalau PPKM darurat ini diberlakukan.
Ini kan kalau mengacu ke undang-undang karantina kesehatan.
Kan kemudian tidak ada istilah PPKM darurat begitu.
Nah, gimana kemudian pandangan Anda soal aturannya?
Ya, tentu kan kalau kita bicara
Yang merujuk pada Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Sebetulnya juga ada ya.
Peraturan pemerintah yang harus dibuat oleh pemerintah.
Menurut saya juga nggak ada masalah.
Kalau kemudian itu diperlukan ya.
Turunan dari Undang-Undang Karantina Kesehatan.
Namun jangan lupa.
Ketika kita bicara tentang kedaruratan.
Tadi Pak Pandu menggarisbawahi itu.
Memunculkan kebijakan yang.
Simultan, seiring sejalan.
Jadi kalau kita bicara tentang
Pilihannya PPKM yang sebetulnya tahun lalu.
Ada PSBB dan cukup efektif ya.
Di awal pandemi itu.
Kita juga harus melihat.
Bahwa kebijakan PPKM.
Atau entah nanti PSBB dan sebagainya.
Itu juga harus simultan dengan kebijakan.
Misalnya pintu perbatasan.
Jadi jangan sampai kemudian rakyatnya diperketat.
Aspek lain yang tidak masuk.
Dalam kajian kebijakan yang diambil oleh pemerintah.
Nah, ini menurut saya.
Yang kemarin juga sempat disoroti ya.
Inkonsistensi kebijakan yang dibuat oleh pemerintah.
Bocorannya seperti apa sih Pak PPKM darurat ini?
Apa akan mirip dengan PSBB?
Atau akan lebih longgar atau bagaimana?
Pak Pandu juga tampaknya sudah mendengar informasi.
Bahwa akan diumumkan ini PPKM darurat.
Yang sudah dikeluarkan melalui Mendagri nomor 13 itu sebenarnya.
Sudah membuka bahwa.
Strategi pelaksanaan itu adalah berlapis.
Dengan PPKM itu juga.
Kita sudah melakukan.
Pembatasan pelaku perjalanan internasional.
Dengan dikeluarkannya SE Satgas nomor 8.
Ada pembatasan mobilitas.
Perilaku perjalanan dalam negeri.
Ini juga sudah dikeluarkan melalui.
Di mana ada PPKM kabupaten kota.
Dan ada PPKM mikro.
Dan kebijakan yang berlapis ini seharusnya.
Sudah bisa mengunci.
Termasuk jadi yang perjalanan internasional.
Supaya tidak ada varian baru masuk.
Operasi yang terjadi.
Yang membuat terjadinya.
Masuknya virus-virus yang
Varian dari negara negara tetangga.
Bisa pekerja migran yang masih dalam.
Masa inkubasi bisa juga.
Sudah positif dan kemudian.
Di dalam pemeriksaan selanjutnya ketahuan.
Ada varian baru.
Pembatasan mobilitas dalam negeri juga.
Artinya ini sudah dikerjakan.
Dengan adanya penyekatan.
Ada penguncian di pelabuhan.
Tetapi ternyata juga bahwa.
Pulau Sumatera juga kita lihat.
2 bulan yang lalu terjadi kenaikan kasus.
Sehingga akhir-akhir itu.
Kita banyak berpikir jangan-jangan.
Nanti yang Sumatera justru akan menginfeksi Jawa.
Jawa menginfeksi Sumatera.
Dan kemudian sekarang ini.
Semua lima provinsi yang
Kenaikan kasusnya cukup signifikan.
Dan kasus positif rate-nya cukup tinggi.
Itu adalah 5 daerah.
Dan kemudian juga Jakarta adalah.
Daerah mana arus mudik.
Jadi artinya ini semua memang.
Sudah kita prediksi bahwa terjadi.
Kenaikan kasus. Sehingga memang.
PPKM skala mikro yang sudah kita implementasikan.
Tentu sebagaimana arahan dari Bapak Presiden.
Ini yang harus kita kenakan.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Dr. Pandu.
Bahwa memang monitoring dan evaluasi ini harus memang diperketat.
Sesuai dengan zonasinya.
Dan tentu juga dengan.
Nah, wilayahnya ini cukup luas.
Dan di mana setiap wilayah juga kearifan lokalnya juga berbeda-beda.
Jadi apa yang sudah

Dalam beberapa hari belakangan ini.
Integrasikan berbagai regulasi regulasi yang ada.
Supaya intinya adalah.
Untuk memperketat mobilisasi.
Daerah zonasi merah.
Sehingga yang zonasi hijau tetap hijau.
Zonasi merah bisa dikunci.
Dan kita harapkan ini bisa terjadi pelandaian.
Jadi targetnya adalah pelandaian.
Walaupun ini kita belum mencapai puncak.
Dengan pelandaian itu kita harapkan.
Nanti akan ada intervensi.
Bisa mengkontrol pandemi ini.
Sehingga tidak terjadi lonjakan lonjakan di kemudian hari.
Tentu kita harus belajar dari pengalaman yang lalu.
Bahwa di tahun yang lalu juga.
Setiap libur panjang.
Terjadi kenaikan kasus.
Terjadi kenaikan angka kematian.
Tapi tahun ini juga demikian.
Tapi berbeda adalah.
Bahwa di tahun ini ada vaksinasi.
Dan di tahun ini juga ada varian baru.
Itulah bedanya dengan tahun yang lalu.
Tapi dalam soal kemampuan.
dan dalam soal kapasitas
ada yang berbeda
Kapasitas.
Ada juga perbedaan.
Tahun ini dokter-dokter dan para klinisi.
Lebih mengenal virus tersebut.
Dibandingkan dengan tahun lalu.
Rumah sakit juga lebih siap.
Tapi persoalannya adalah.
Di hulu tidak bisa kita mengekang.
Jadinya proses infeksi.
Tidak bisa kita mengendalikan mereka yang isolasi mandiri.
Sehingga isolasi mandiri.
Yang tidak terkendali tersebut.
Tidak terawasi, tidak terdampingi.
Itulah yang akibatnya sekarang terjadi.
Antri di rumah sakit rumah sakit.
Kalaulah seandainya.
Isolasi mandiri ini bisa didampingi.
Dan kemudian kontak tracing bisa maksimal.
Dan kemudian 3M pelakunya.
Bisa dilakukan secara optimal maupun maksimal.
Maka proses yang terjadi di hilir.
Pasti akan tidak seperti setinggi yang sekarang.
Ini mungkin pandangan kita.
Artinya daerah hulu itu.
Menjadi prioritas kita.
Untuk harus diselesaikan.
Dengan berbagai skenario.
Itu sudah skenario.
Tapi akan ada skenario yang lain.
Di mana.
Dan penguncian bisa lebih terimplementatif.
Oke, akan ada skenario yang lain.
Nanti skenario nya ini kan belum diumumkan.
Apa yang kemudian.
Pak Pandu dan juga Bu Neti dorong terhadap pemerintah.
Yang lain ini agar segera diberlakukan.
Dan agar ini kemudian menjadi efektif.
Harus bagaimana selain
Kemudian kita mengetatkan monitoring.
Dan juga evaluasinya.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.

satgas pura pura tidak tahu dengan kondisi yang ada pak pandu
Tidak mau dikatakan industri berat karena mungkin dampak ke ekonominya menjadi lebih berat.
Kurangi testing sehingga bisa pindah ke level yang lebih ringan, di mana pelonggarannya akan lebih ini. Dan itu yang sering terjadi dan itu dibiarkan atau pura-pura tidak dimonitoring. Sebenarnya tahu.
Satgas tahu, Kementerian Kesehatan tahu, tapi pura-pura tidak tahu. Jadi ini konsepnya bagus, tapi diimplementasinya bisa saja tidak bagus.
Karena tadi tidak ada monitoring dan evaluasi dan tidak ada integritas dari semua pelaku yang menangani pandemi ini, ya kan? Kalau bor.
Nggak bisa dibohongin, tapi testing bisa dibohongin. Ya kan, kita tahu ini. Jadi kita harus juga melihat indikator berapa jumlah testing, bukan hanya berapa jumlah kasus harian. Oke. Ini dengan kata lain Pak Pandu mau mengatakan bahwa Satgas pura-pura tidak tahu dengan kondisi yang ada, Pak Pandu? Seringkali gitu. Oke. Saya amati kok. Nggak tahu ya Pak Alex, mungkin tahu, mungkin tidak tahu, atau pura-pura tidak tahu. Saya cek ke Pak Alex, bagaimana Pak Alex? Jadi sebenarnya kita punya parameter. Jadi parameter itu adalah jumlah spesimen yang diperiksa.
Jadi jumlah kasus suspek.
Dan kemudian berapa yang di testing.
Berapa spesimen yang diperiksa.
Nah, di samping itu juga.
Memang kita memonitor berapa tingkat kematian.
Rata-rata dalam satu wilayah.
Baik itu dari tingkat kabupaten kota sampai ke provinsi.
Kita juga punya data tingkat kesembuhan.
Kemudian tingkat kasus aktif.
Ini semua dilaporkan.
Ada yang per hari dan ada yang per minggu.
Dan kemudian juga tingkat keterisian rumah sakit.
Ini juga indikator untuk bisa melihat.
Bagaimana angka kesakitan.
Termasuk di ruang isolasi.
Masuk di ICU.
Dan yang paling penting lagi adalah positivity rate.
Memang saya setuju dengan apa yang disampaikan Dr. Pandu tadi.
Kontak tracing, melakukan testing.
Ini memang satu hal yang tidak boleh turun.
Kapasitasnya harus tetap tinggi.
Januari, Februari sampai Maret.
Sewaktu kontak tracing itu masih di bawah Satgas.
Itu rasionya sempat 1 banding 8.
Artinya satu konfirmasi ada 8 yang diperiksa.
Tapi karena waktu itu sudah melandai.
Dan semua sudah baik berjalan.
Ini dikembalikan lagi ke Kementerian Teknis.
Sehingga oleh karena itu.
Kalau misalnya ini sekarang sudah memang kasusnya naik lagi.
Salah satu memang untuk mengetahui pola penularan.
Dan kemudian berapa tingkat infeksi yang ada di setiap wilayah.
Itu kontak nggak boleh ditinggal.
Kemudian testing harus ditingkatkan.
Sehingga dengan demikian.
Kita akan tahu berapa jumlah kasus konfirmasi.
Mana yang kontak erat.
Dan mana yang bergejala.
Dengan melakukan pemeriksaan itu.
Tentu kita akan bisa memisahkan mereka yang sakit.
Mana yang sehat.
Dan itu outcome-nya adalah.
Ada zona isolasi bagi mereka yang terkonfirmasi.
Bagi mereka yang bergejala.
Dan ada karantina bagi mereka yang kontak erat.
Ini mungkin salah satu kunci.
Tentu oleh karena itu.
Mas harus diperkuat untuk melaksanakan kontak tracing.
Puskesmas harus diperkuat untuk melaksanakan tes.
Puskesmas juga punya pekerjaan yang banyak.
Dia harus melakukan imunisasi.
Kita harus melaksanakan DOTS TB.
Belum lagi pelayanan pelayanan untuk ibu dan anak.
Ya, pelayanan pelayanan reguler di puskesmas juga harus berjalan.
Tapi kontak tracing dalam situasi pandemi tidak boleh turun.
Dan ini adalah salah satu pilar.
Menanggulangi pandemi yang sekarang sedang berjalan.
Bu Neti, kita kemudian sekarang ini terakhir ke Anda.
Kalau ada PPKM darurat yang memang akan diberlakukan nanti tampaknya.
Tinggal kita menunggu apa keputusan resmi pemerintah.
Pengawasan dari DPR atau catatan dari Anda bagaimana ini nantinya ke depan?
Ya, seperti yang sudah-sudah ya.
Jadi jangan sampai ini diserahkan kepada masyarakat.
Bung Reinhardt ya. Kenapa?
Karena kalau serahkan pada masyarakat.
Ini kita melihat betapa masyarakat Indonesia ini terbagi ke dalam berbagai kuadran literasi.
Termasuk juga kalau kita bicara tentang implikasi dari PPKM darurat.
Maka kita juga harus bisa membayangkan ini kebetulan hari ini hari keluarga nasional ya.
Adalah masuk tahapan prasejahtera.
Jadi artinya ketika kemudian tadi Pak Alexander mengatakan.
3T ini harus diperbesar, diperluas.
Jangan juga kemudian abai bahwa 3T di sini ada treatment, ada isolasi mandiri.
Ya, tidak semua keluarga Indonesia bisa memiliki fasilitas yang memadai ya.
ini nggak bisa diserahkan begitu saja
karena kemarin kita juga mendapatkan informasi di komisi pemerintah indonesia

Karena kemarin kita juga mendapatkan informasi di Komisi 9.
Ya, orang-orang banyak yang isolasi mandiri di hotel tanpa menyebutkan statusnya sebagai OTG.
Nah ini kan itu yang terlaporkan.
Banyak lagi yang kemudian ya mereka nggak tahu bagaimana memperlakukan dirinya pada saat dinyatakan positif seperti itu.
Jadi artinya implikasi yang nantinya akan diberlakukan dari PPKM darurat itu tidak boleh dilepaskan begitu saja pada masyarakat.
Tadi sore saya melihat juga tayangan masyarakat bergotong royong, memasak untuk tetangganya yang isolasi mandiri.
Ya, satu sisi ini satu nilai keindonesiaan kita yang luar biasa.
Tapi juga tidak menghapuskan ya kewajiban mandatori pemerintah untuk bisa melakukan kontrol, monitoring, ya, evaluasi dari PPKM.
Dari berbagai kebijakan entah pengetatan, penebalan, dan sebagainya yang sudah dilakukan.
Itu mungkin Bung Reinhardt ya, yang juga harus diperhatikan oleh pemerintah.
Termasuk yang juga tidak kalah penting adalah vaksinasi.
Kalau kemudian Kemenkes menargetkan setiap hari itu akan melakukan 2 juta ya pemberian vaksin.
Nah, tentu ini harus juga ada sebuah kebijakan akseleratif ya.
Sehingga mudah-mudahan herd immunity yang digadang-gadang oleh pemerintah ini bisa segera.

Nah, terakhir adalah terapeutik ya, bagaimana kita kemudian memperbaiki

Bagaimana kemudian kita bisa menambal kekurangan nakes kita.
Tadi juga Pak Alex mengatakan kalau tahun lalu kita masih tergopoh-gopoh.
Sekarang nakes kita sudah mengenali.
Tapi jangan salah, secara kuantitas nakes kita berkurang ya.
Kalau menurut data yang saya terima, ada kurang lebih 900 nakes kita yang gugur ya masa pandemi ini.
Nah, karena itu bagaimanapun juga dalam konteks pemberlakuan PPKM darurat ini,
Jangan kemudian abaikan insentif bagi nakes yang juga menjadi concern dari Komisi.
Karena bagaimanapun mereka mempertaruhkan nyawa, memiliki keluarga, memiliki kehidupan.
Nah, ini yang perlu kita perhatikan. Baik.
Baik, Pak Pandu, berarti Anda segera mendorong agar kalau ini memang sudah ada.
Segera diumumkan saja begitu PPKM darurat?
Ya, bukan diumumkan, diimplementasikan.
Lebih penting lagi diimplementasikan ya Pak.
Kapan Pak Alex kira-kira Pak Alex?
Yang menjadi masalah adalah diimplementasikan dengan monitoring dan evaluasi.
Oke, kapan kira-kira Pak Alex publik bisa mengetahui apa kepastian dari Satgas dan juga pemerintah? Singkat.
Yang penting tetap kita waspada.
Bersama-sama kita menanggulangi pandemi ini dengan iman, aman, dan imun.
Baik, kita tunggu apa kemudian keputusan dari pemerintah karena publik juga sudah menunggu.
Dan situasi juga semakin memburuk belakangan ini.
Terima kasih banyak Pak Pandu Riono, Pak Alexander, Bu Neti, terima kasih sudah berdiskusi.
Sangat menarik pada malam hari ini, kita menunggu bersama keputusan pemerintah kapan akan diumumkan.
Selamat malam Bapak Ibu, sehat selalu.
Selamat malam Bu Neti, Pak Pandu, selamat malam.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia.